Halo Junaidi. Iya. Orang yang pingsan udah sadar, terima kasih.
Tadi kamu dihajar Ubed sampai pingsan. Terus si Ubed saya hajar habis-habisan.
Belum sempat pingsan, dia berhasil kabur.
tidak ada ubat
Kamu ngambil anak buah saya.
Kita harus ketemu Ubed sama Saeb.
Saya bingung kenapa Ubed bisa kena bujukan Saeb.
Mudah-mudahan aja Ubed masih dalam tahap dibujuk. Terus Ubednya tetap nggak mau.
Kalau nggak mau gabung lagi nggak masalah. Tapi jangan pergi bawa anak buah saya.
Nggak saya bawa, ketemu di jalan.
Terus dia cerita, gak mau belajar buat jadi copet lagi.
Dia merasa gak berbakat jadi copet.
Pasti kamu yang mempengaruhi.
Jangan nuduh sembarangan.
Tenang, tenang, tenang.
Kamu tenang dong.
Gimana bisa tenang kalau hidup Ubed, teman kita, bakal kacau lagi seperti dulu?
Kalau kamu gak tenang, kamu gak bisa berpikir jernih.
Gak bakal tahu harus gimana.
Untung saya disuruh tenang sama anak buah saya.
Kalau enggak, sudah saya hajar kamu.
Sekarang kamu telepon Ubed.
Kalau kamu yang nelpon, mungkin dia mau jawab.
Nyambung? Nyambung, tapi nggak diangkat. Kenapa ya kalau kita telepon nggak pernah diangkat?
Aduh, badan kamu berat. Nggak diangkat. Kita cari aja. Kan kamu harus kerja.
Aku kan bisa izin. Izin apa? Tadi yang nelpon bos Saeb. Bukan, teman saya. Kenapa nggak diangkat?
Nanti aja saya telepon balik. Situasinya lagi nggak mendukung buat teleponan.
Apa? Apa? Ubed gak mau kita telepon. Kita nggak tahu dia di mana. Kita coba.
Telepon Saeb, mungkin dia lagi sama Saeb. Ya udah, telepon aja.
Gimana? Terima? Kenapa aku gak disuruh masuk dulu? Dibuatin kopi dulu, baru ditanya. Ya udah, masuk.
Halo Junedi, kebetulan kamu nelpon. Tahu gimana caranya bikin sadar orang pingsan? Diciumin.
Wangi-wangian aja. Minyak wangi. Bisa minyak wangi, bisa minyak angin. Pokoknya apa aja yang
Baunya menyengat. Nggak harus minyak wangi atau minyak angin? Enggak. Pokoknya apa aja yang baunya menyengat. Iya. Oke, terima kasih. Saya belum nanya.
Dia di mana udah ditutup. Telepon lagi. Nggak diangkat.
Bangun. Saya di mana? Di jalan. Bangun.
Halo Junaidi. Iya. Orang yang pingsan udah sadar, terima kasih. Iya, sama-sama.
Tadi kamu dihajar Ubed sampai pingsan. Terus si Ubed saya hajar habis-habisan.
Belum sempat pingsan, dia berhasil kabur.
Apalagi Junaidi? Kamu di mana? Saya mau ketemu, penting.
Gimana lamarannya? Anda diterima. Terima kasih. Mulai besok sudah harus bekerja. Baik, Pak. Alhamdulillah.
Lukman juga diterima.
Kenapa kamu malah kelihatan sedih?
Kamu kan tahu, teman dekat aku selain Lukman juga Acung.
Aku sama Lukman sampai sekarang belum tahu di mana Acung.
Diminum kopinya, kalau dingin gak enak.
Ubed di mana?
Aku mau jadi copet lagi.
Saya nggak tahu Ubed di mana.
Dia pergi setelah menghajar anak buah saya.
Foni di mana? Nggak tahu, aku belum kontak.
Dia. Nanti aku yang kontak Foni. Kita ketemu di tempat biasa. Oke. Kamu percaya?
nanti aku yang kontak pony kita ketemu di tempat dia kalau ada apa atau lain minggu weetedih

Muncul? Ada urusan. Rosa gimana?
Duduk atuh, leher saya sakit kalau harus.
Lihat ke atas terus. Geser atuh.
Tadi udah ketemu Rosa. Rosa ngaku.
Gak akan balik.
Saeb, dia milih ikut Ubed. Kenapa?
Padahal bos saeb tampangnya lebih lumayan dibanding Kak Ubed.
Rosa bukan lagi nyari pacar.
Dia bukannya nyomot dompet, malah minyak kayu putih.
Bagaimana tempat ini menurut kamu?
Gak ada siapa-siapa, Bos.
Siapa yang mau kita copet?
Bukan tempat buat nyopet.
Tapi tempat sementara buat bertemu dengan copet-copet lain.
Nunggu komando dari si bos.
Kita mau ketemu tapi belum tahu di mana.
Yang pasti bukan di tempat biasa.
Bos takut Rosa iseng ngasih tahu ke polisi kalau tempat itu tempat ngumpul kita, para copet.
Halo, kamu sama Deden sama Lea?
Sekitar dalam kaum.
Kalian semua ke sini.
Kita tidak akan lagi bertemu di kantor pusat manajemen ABC.
Aksi bergerak cepat.
Yang juga merupakan kampus ABC.
Saya akan send location.
Semoga kamu punya kuota internet.
Sehingga bisa melacak keberadaan saya.
Di tempat pertemuan sementara kita yang saya beri nama Markas Operasi Darurat.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi Modar.
Foni nggak bisa ditelepon.
Kayaknya lagi di rumah sakit.
Atau masih sibuk cari uang pinjaman?
Calon pacar kamu gimana?
Kita ketemu bukan mau ngomongin dia.
sudah dua kali